Terakhir, saudara, bocah SMP lawan begal.
Seorang siswa SMP di Depok, Jawa Barat menjadi korban pembegalan di Jalan Anggrek, Pancoran Mas, Depok, Jawa Barat.
Berusaha melawan, korban justru diserang begal dengan senjata tajam.
CCTV ini merekam saat peristiwa pembegalan menimpa seorang siswa SMP di Pancoran Mas, Depok.
Saat itu, korban yang sedang berjalan kaki usai pulang sekolah tiba-tiba dihampiri dua pelaku yang menggunakan motor.
Berpura-pura menanyakan alamat, pelaku tiba-tiba merampas ponsel korban.
Tarik-menarik antar korban dan pelaku pun terjadi.
Korban terluka di bagian punggung dan dilarikan ke Rumah Sakit Hermina Depok.
Kasus ini telah ditangani Polres Metro Depok.
Meski demikian, polisi belum bisa meminta keterangan korban karena masih dalam masa perawatan.